Undang-Undang Dasar 1945, NKRI, dan pemerintah yang sah.
Dan satu orang dari pihak developer.
Hanya saja, implementasi klaim tanah kerajaan di Jogja.